Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga Kabupaten Gresik Rabu sore dihebohkan dengan adanya buah pisang berjenis ulin dengan jumlah dan ukuran yang tidak lazim.
Pasalnya, pohon ini menghasilkan buah pisang berjumlah ribuan dengan ratusan tandan panjang hampir 1,5 meter.
Pohon pisang milik pasangan Muhajir dan Jumiati, warga Dusun Glintung, Desa Kepatihan, Kabupaten Gresik ini mendadak viral lantaran memiliki buah pisang yang tidak lazim.
Selain jumlah buahnya ribuan, tandannya tumbuh panjang sekitar 1,5 meter hingga menyentuh tanah.
Sang pemilik tidak menyangka pohon pisang miliknya berbuah banyak dan.

Tidak ada yang aneh dengan pohon pisang ini.
Lantaran saat ditanam satu tahun yang lalu, buah pisang tumbuh normal seperti buah pada umumnya.
Keanehan baru terjadi sekitar 4 bulan terakhir.
Buahnya terus bertambah hingga sekarang.
Keanehan buah pisang ini pun mendadak viral dan menjadi perbincangan masyarakat.
Bahkan warga yang datang pun tak lupa foto selfie.
Tahu dari mana nih, Mas?
Pisang ini ya. Awalnya tahu dari
Media sosial rame, penasaran.
Datang lihat di sini.
Bikin unik menurut sampean apa, Mas?
Ukuran buahnya ini panjang, nggak umum, Mas.
Namun setelah dihitung ternyata mencapai ratusan tandan dan jumlahnya terus bertambah hingga sekarang.
Pemilik pohon pisang juga mengaku tidak pernah memberikan pupuk atau obat obatan apa pun.
Sebab pisang-pisang ini dibiarkan.
Tumbuh secara alami.
Tumbuh seperti biasa.
Ada tanda apa-apa.
Setelah berbuah ya, saya kira udah selesai ini.
Oh, udah banyak gitu.
Tambah banyak, tambah banyak, tambah banyak sampai ke bawah.
Di pekarangan belakang rumah Jumiati dan Muhajir memang banyak tumbuh pohon pisang.
Namun kesemuanya terlihat tumbuh normal dan hanya satu pohon saja yang memiliki keunikan.
Miftahul Arief.